Indonesia pun berusaha menghasilkan inisiatif konkret mendorong pemulihan situasi global segera pulih dari pandemi dan menjadi lebih kuat lagi.
Lalu bagaimana manuver kerjasama antara Indonesia dan juga Korea Selatan? Bergabung bersama kami malam hari ini Duta Besar Indonesia untuk Korea Selatan, Bapak Gandi Sulistiyanto.
Selamat malam Pak Dubes, apa kabar?
Selamat malam Tiffany, selamat malam pemirsa CNN Indonesia.
Terima kasih Pak Suli sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Sebelum kita bahas bagaimana konkretnya kerjasama Indonesia dan juga pemerintah Korea Selatan dalam G20.
Mungkin saya akan sedikit bertanya bagaimana kondisi pandemi di Korea Selatan sedikit saja.
Karena kita tahu dalam beberapa hari belakangan kasus COVID-nya menaik sangat tinggi, naik sangat besar sekali angkanya.
Kondisi dan penanganan pandemi di sana seperti apa, Pak Dubes?
Oke, memang seperti yang diberitakan di beberapa media dan kami juga mengikuti dengan cermat.
Perkembangan dari pandemik ini, khususnya Omikron, di Korea Selatan sangat tinggi.
Hari ini tercatat saya lihat tadi 13.000 penambahan.
Yang infeksi tentang Omikron ini.
Jadi memang cukup mengkhawatirkan.
Namun seperti Anda lihat juga di dalam gambar ini, kehidupan di Seoul dan di kota-kota lain nampak biasa saja.
Namun mereka diharuskan menggunakan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Memakai masker, mencuci tangan, dan harus selalu setiap kali kita masuk ke tempat.
Tempat ini, ke tempat-tempat keramaian diminta untuk suhunya diukur dan lain sebagainya.
Jadi cukup ketat pelaksanaan di sini dan kita juga di KBRI Seoul juga memperlakukan protokol kesehatan dengan ketat.
Untuk menjaga kemungkinan kemungkinan yang tidak kita inginkan.
Kita cukup rajin mengingatkan pada kawan-kawan untuk selalu memakai.
Masker. Iya.
Pak Dubes, berbicara mengenai pandemi yang dihadapi tidak hanya di Korea Selatan,
Tapi juga seluruh masyarakat dunia 2 tahun belakangan.
Menyikapi kondisi ini tentunya berdampak pada perekonomian dan juga sejumlah sektor strategis lainnya.
Berbicara mengenai bagaimana konkretnya kerjasama Indonesia dan juga Korea Selatan.
Manuver kerjasama kedua negara dalam G20 2022 tahun ini dengan tema.
Baik, jadi Korea Selatan itu adalah mitra yang paling sangat strategis ya saat ini di Indonesia, untuk Indonesia.
Karena Korea saat ini adalah meletakkan target investasinya, Indonesia menjadi target yang ketiga di dunia.
Untuk tempat mereka berinvestasi.
Dan saat ini ranking Korea Selatan di Indonesia adalah yang keenam dari negara-negara yang melakukan investasi di Indonesia.
Nah, khusus untuk G20 presidensi, kita fokus kepada tiga target utama.
Yang pertama tentang global health industry, ya, tentang industri.

Yang kedua tentang transformasi energi.
Dan yang ketiga, maksud saya transformasi energi ke energi baru dan terbarukan.
Dan yang ketiga adalah tentang pembinaan digital economy.
Oke, pembinaan digital ekonomi, jadi fokus pada transformasi berbasis digital.
Itu mungkin yang paling related salah satunya ya dengan kondisi sekarang.
Nah, ini juga akan berdampak bagaimana.
Dengan pertumbuhan ekonomi kreatif.
Nah, meningkatkan kerjasama ekonomi kreatif keduanya akan seperti apa ke depannya, Pak Dubes?
Apalagi kita tahu di bulan Maret nanti Korea Selatan akan menggelar pemilu presiden.
Nah, bagaimana fokus pada ekonomi kreatif, transformasi digital ini?
Ya, berbicara tentang transformasi digital.
Itu kita lebih menitik berat.
Kepada pembinaan startup.
Startup. Kita tahu di Korea.
Ini sangat maju di dalam.
Pelaksanaan startupnya sehingga.
Kita ingin mengcopy apa yang dia lakukan.
Lakukan untuk melakukan pembinaan.
Langsung kepada startup.
Startup dan juga pemberian support.
Di dalam apa namanya permodalan.

Dengan mungkin berbicara.
Dengan camp-camp.
Atau digital startup.
kita tiga puluh lima pengundi tiga infoile tiga pengundian cara pemjangkangan dalam andited sembilan kalai
So kita.

Dan menerapkan untuk bekerja sama dengan para pengusaha atau startup di Indonesia.
Lalu kita kerahkan juga beberapa visi.
Vc adalah venture capital yang ada di Korea untuk berinvestasi juga di Indonesia bersama sama dengan VC di Indonesia.
Nah, inilah hal yang konkret yang bisa langsung kita bawa dari Korea ke Indonesia.
Oke, selain itu yang bisa dibawa dan menjadi fokus gitu ya, tentunya target kerjasama ke depannya.
Yang tidak dilupakan juga adalah bagaimana Korean Wave atau Hallyu ya kan yang selama ini menjadi penyumbang terbesar.
Jadi kita lihat salah satu yang terakhir.
Mungkin satu minggu ke belakang yang berkaitan dengan ini adalah.
Yang ramai diperbincangkan adalah kabar dari pemerintah Korea Selatan yang akan menerbitkan visa Hallyu.
Ini di Indonesia ramai sekali karena kita tahu ceruk atau pasar Korean Wave atau di Indonesia ini besar sekali.
Nah, ini nanti implementasinya seperti apa sih, Pak Dubes, soal visa Hallyu ini?
Kabarnya kan untuk mereka-mereka atau orang-orang yang akan berniat belajar kebudayaan.
Industri hiburan di Korea Selatan.
Ya, saya baru mendengar ini, saya baru membaca baru-baru ini saja tentang apa yang disebut Hallyu Visa.
Tetapi yang saya tahu bahwa ekonomi kreatif khususnya masalah Korean drama, Korean film.
Ya, tadi Korean juga apa namanya itu makanan ya.
Kemudian juga K-pop itu sangat populer di dunia dan khususnya di Indonesia.
Karena saya merasakan sendiri di dalam rumah saya juga mereka bersaing di dalam selalu membicarakan film-film.
Ataupun drakor-drakor yang sedang hits ya.
Kemudian cucu saya juga membicarakan K-pop favoritnya masing-masing.
Ada BTS, ada Blackpink, dan lain.
Dan ini semua masuk, saya yakin ini juga masuk ke dalam rumah tangga-rumah tangga yang lain selain yang saya alami sendiri.
Dan ini menandakan bahwa Korea memang sekarang ini saat ini berpengaruh melalui kebudayaannya atau yang mereka sebut sebagai soft power.
Sehingga Korea lebih dikenal di dunia di dalam kiprahnya di tempat-tempat yang lain.
Melalui soft power tersebut.
Nah, ini dengan adanya kesempatan Hallyu Visa nanti, kita bisa manfaatkan buat para generasi muda atau para seniman yang ada di Indonesia.
Untuk belajar banyak bagaimana suksesnya Korea membawa drama Korea dan membawa Korean pop ke tingkat dunia.
Oleh sebab itu mereka bisa belajar di Korea ini, mereka bisa datang kemari.
Dan saat ini kesempatannya masih banyak.
Pemerintah Korea menyediakan lebih dari 150 ribu beasiswa tiap tahun.
Dan Indonesia baru tercatat 1.350 mahasiswa saja yang belajar di Korea.
Dan itu lebih banyak diisi oleh negara-negara lain yang belajar di sini.
Oleh sebab itu saya menghimbau para generasi muda untuk bersiaplah datang ke Korea, mudah-mudahan pandemik segera berlalu.
Dan kalian bisa belajar bagaimana menjadi aktor yang baik, sutradara yang baik, atau penyanyi yang baik dari Korea ini.
Baik, baik. Kita tunggu, yang paling penting adalah pandemi segera terkendali, khususnya mungkin di Korea sehingga bordernya cepat dibuka.
Karena saya yakin sudah banyak sekali untuk orang orang Indonesia yang mau mendapatkan visa Hallyu sudah ngantri.
Mungkin setelah wawancara.
Ini Pak Dubes. Terima kasih Bapak Gandi Sulistianto.
Maaf, saya tambahkan sedikit, Tiffany.
Bukan hanya masalah ekonomi kreatif tadi, tetapi soal kesehatan.
Di sini juga terkenal operasi plastik.
Kalau Tiffany atau teman yang lain ingin merubah wajahnya menjadi lebih cantik atau mungkin hidungnya kurang mancung, gampang sekali.
Dan ini teknologi ini akan kita bawa ke Indonesia.
Kita akan.
Cari partner rumah sakit di Indonesia mungkin yang mau bekerja sama dengan rumah sakit rumah sakit estetika yang sudah sangat terkenal di Korea ini.
Itu kira-kira yang ingin saya sampaikan, kesempatan dan opportunity bagi pengusaha rumah sakit di Indonesia untuk berpartner dengan rumah sakit di Korea.
Oke, ini juga menarik, mungkin ke depannya kita bisa akan membuka ruang diskusi terkait masalah kesehatan ini ya, Pak Dubes.
Ya. Sekali lagi terima kasih, Pak.
Gandhi Sulistianto sudah bergabung dengan kami malam hari ini di Korean Corner.
Selamat malam Pak Dubes, sehat selalu.